Menjadi pacar dia untuk selama-lamanya. Gue bakal menunggu dia untuk selama-lamanya.
Sebenarnya ini acara kejutan, Hani.
Mau nembak Hani.
Lo nembak.
Nembak dengan cara kayak begini.
Sejak kapan lo berani bercanda sama gue kayak gini?
Hani, Hani jangan marah dong sama Lino.
Kalau Lino nembak Hani dengan cara maco seperti ini.
Darren? Jadi Darren yang suruh lo bikin kejutan konyol kayak gini.
Bener-bener gak punya otak.
Ngapain juga lo dengerin buntelan gendut kayak gitu?
Lo tuh udah gagalin semua rencana gue, tau gak sih?
Ampun, Hani.
Syukur ya lo gak apa-apa ya.
Khawatir gitu.
Takut-takut lu kenapa-kenapa gitu. Oh, iya.
Tau gak? Tadi itu kita berusaha.
Gila, kita kirain tembakannya serius.
Emang gue ngeliat dari tadi lo semua tuh cuman bengong gak berkutik nontonin gue doang.
Jadi bagaimana, Hani?
Apakah Lino diterima untuk menjadi yayangmu, Ohaniku?
Dalam mimpi pun gue gak sudi tahu.
Sungguh teganya dirimu, Hani.
Dan ini semua gara-gara lu, tau gak?
You semua destroyer, tau gak? Destroyer.
Sialan lu semua. Mengerikan. Mengerikan. Mengerikan. Ih. Aduh, aduh.
aduh aduh aduh gini
Sekitar sini. Iya, di sini.
Pak, itu salah satu di antara Pak. Cepetan, Pak.
Kamu kan penyebab keributan di sini tadi.
Bukan, Pak, bukan, bukan saya.
Bapak pasti salah orang. Saya justru lagi ketakutan.
Di sana banyak orang-orang gila pasti pakai senapan.
Lihat tuh, Pak, lihat tuh. Tuh.
Bukan seharusnya saya ditahan.
Kami minta bantuan. Di sini banyak kelompok bersenjata.
Tolong segera kirim bantuannya.
Oke girls, sekali-sekali kalian emang perlu ngerasain nginep di kantor polisi.
Siapa suruh tadi bengong kayak patungan nolongin gue?
Coba kalau tadi senjata betulan, bukannya gue udah mampus. Ih.
Gue yakin banget si Glacio tuh pasti bisa ngelewatin masa krisisnya kok.
Dan lu juga tahu kan, tuh anak tuh semangat hidupnya tinggi banget.
Jadi tenang ya.
Loh, kok lo jadi baik sama gue sih?
Kim, harusnya gue tuh baik sama lo dari dulu ya, Kim.
Gue nyesel banget udah nuduh lo yang enggak-enggak.
Glacio. Glacio yang nyadarin ke gue kalau lo adalah memang sahabat sejati.
Hah? Sahabat? Ya, cuma sahabat lagi.
Tapi nggak apa-apa deh, walaupun cuma dianggap sahabat, yang penting gue udah seneng banget.
Daripada gue gak dianggap apa-apa sama lo.
Lo masih marah ya sama gue, Kim?
Eh, enggak, gue gak marah kok.
Malahan gue berterima kasih banget sama lo. Soalnya udah nolongin Glacio, nolongin gue, nolongin teman-teman gue.
Aduh, Darren, gue pengen banget balas kebaikan lo.
Apa yang lo pengen, bilang aja ya ke gue.
Tapi Kim, gue udah gak punya keinginan apa-apa lagi, Kim.
Titip salamnya buat Sisil.
Sebenarnya gue tuh pengen banget ketemu Sisil.
Gue pengen nanya, kenapa sih dia ngilang gitu aja sama gue?
Dan gue pengen nanya juga, apa sih salah gue sama dia, Kim?
Tapi kalau dia udah gak mau ketemu gue lagi, ya udah deh.
Gue gak bakal maksa lagi.
Waduh, gue jadi terharu banget nih.
Gila, Sil, lo emang beruntung banget.
Enggak. Salam lo pasti bakalan gue sampein ke dia.
Sama ini, satu lagi.
Tolong bilangin ke Sisil kalau gue bakal menjadi pacar dia untuk selama-lamanya.
Gue bakal menunggu dia untuk selama-lamanya.
Apa pun alasannya, gue bakal menunggu dia untuk selama-lamanya.
Udah dong, jangan pada bengong aja.
Kata dokter barusan masa kritis Glacio udah lewat.
Jadi sekarang kita boleh nengok dia ke dalam.
Silakan Tuan Putri.
Darren, Todo, lo berdua istirahat aja deh.
Glacio biar gue yang jaga.
Iya deh, kita pulang dulu ya.
Lumayan capek nih ngurusin si Glacio.
Ntar sore gue balik lagi ke sini, kita gantian jaga.
Terus nanti gue juga sekalian mau ngasih tau nyokap bokapnya dulu.
Titip Glacio ya.
Eh, jangan diapa-apain tuh anak orang.
Ya gue udah di sini, gue gak apa-apa.
Sialan, rencana hebat gue gagal lagi kali ini.
Malah gara-gara si Rino lagi.
Pakai-pakai acara bawa pasukan Rambo segala ke sini.
Bener-bener gak nyangka pakai acara nembak gue lagi.
Eh, tua, ini jalan nenek moyang lu.
Nah, ini non yang tadi.
Katanya kalau berhasil ngajak tiga cewek tadi ke pengkolan,
Mau dikasih duit 100 ribu.
Kalau nggak dikasih.
Saya panggil orang-orang di situ tuh.
Itu banyak orang tuh, ada polisi lagi.
Untung malah buntung aku.
Lo ada di sini.
Gak mungkin, ini pasti cuma mimpi.
Ya Allah, untung lo gak kenapa-kenapa.
Dalam mimpi gue.
Gue gak nyesel, Kim, dengan kejadian tadi.
Walaupun gue harus terbunuh sekalipun.
Arwah gue pasti gak akan nyesel.
Yang penting lo bisa selamat, Kim.
Jangan ngomong yang aneh-aneh deh.
Aduh, gue jadi takut nih.
Udah lo istirahat aja ya.
Glassio bener-bener setengah sadar nih.
Gawat, lihat aja tuh matanya.
Ih, serem banget, takut.
Lo harus gue lindungin dari orang-orang jahat.
Lo harus jadi pacar gue, Kim.
lo harus jadi pacar gue
Harus jadi pacar gue.